Ini Timnas Indonesia dipastikan tampil tanpa kekuatan penuh pada leg pertama semifinal Piala AFF 2016 pada akhir pekan ini.
Dua bek tengah utama skuad Garuda ada Rudolfianto Basna dan juga Fahrudin Wahyudi Arihanto harus absen lantaran terkena akumulasi kartu kuning.
Kekuatan tim nasional Indonesia pada leg pertama semifinal Piala AFF 2016 dipastikan akan berkurang.
Pasalnya, dua bek tengah utama skuad Garuda, Rudolf Yanto Basna dan Fahrudin Wahyudi, harus absen lantaran terkena akumulasi kartu kuning.
Kedua pemain itu terkena kartu kuning saat menyingkirkan Singapura 2-1 pada laga terakhir grup A di Manila, Filipina.
Ini akan menjadi kerugian bagi Indonesia, sebab duet Yanto Fahrudin selalu menjadi pilihan utama pelatih Alfred Riedl dan belum tergantikan dalam tiga laga fase grup A.
Riedl memang punya beberapa pilihan pemain, di antaranya Gunawan Dwi Cahyo,
Hansamu Yama, serta Manahati Lestusen.
Meski harus tampil tanpa pilar utama, timnas dituntut memaksimalkan laga kandang Sabtu 3 Desember nanti.
Kemenangan di laga kandang akan menjadi modal untuk melakoni laga tandang 4 hari kemudian.
Guna menjaga asa timnas kembali ke final Piala AFF.
Raka Zaipul, CNN Indonesia.